Dunia Kiara, mulai 28 Februari jam 5 sore di JTV.
Lu kagak mau gua suruh berhenti.
Kalau mau, kenapa lo berhentinya jauh?
Maaf, rem saya kurang pakem.
Ini saya mundur.
Mau ke parkiran, Bang.
Kagak, anterin gua ke pangkalan.
Tumben mangkal di sini, Bang.
Mas tahu.
Rumahnya Pak Hasan yang guru SD itu enggak?
Maaf, Bu, saya nggak tahu.
Saya tahu.
Kalau rezeki mah nggak ke mana.
Beli bubur kacang Kang Deddy. Boleh sok.
Bisa meren. Oke. Iya.
Udin mau ke parkirannya.
Eh, lu ke rumah encang lo dulu sono.
Nyak, Udin pernah kagak benar.
Sampai sekarang juga Udin masih belum benar.
Nyak kemarin udah nelpon.
Dia udah ngebolehin.
Jangan oh aja.
Ngapain lagi lu?
Udin jalannya.
Bubur kacang hijau gue enak ya?
Berarti nambah dong.
berarti bubur kacang hijau gua ga enak
berarti nambah dong
Bubur kacang gua enak gak?
Terus lo jawab apa?
Terus Kang Deddy nanya lagi.
Berarti nambah dong.
Lu mau nambah?
Bukan mau nambah.
Lu kagak mau gua suruh berhenti.
Kalau mau, kenapa lo berhentinya jauh?
Maaf, rem saya kurang pakem.
Mau ke parkiran, Bang.
Anterin gua ke pangkalan.
Ditawarin makan diem aja lu.
Eh, lu tadi mau makan pakai apa?
Ah, kayaknya bukan nama itu dah.
Lah kan gue yang denger, Pur.
Ya udahlah, terserah Pak Mumun.
Oh, lu kesel sama gua.
Kalau lu kagak kesel sama gua.
Jadi lu makan pakai apa?
Beneran lo gak nambah?
Enggak, Kang, saya udah kenyang.
Nyesel ngasih bubur lo agak banyak.
Gua udah sarapan, Det.
Maaf bang, saya udah sarapan.
Ya elah, timbang semangkok doang.
Maaf bang, saya baru dapat uang sedikit.
Tisna, kok baru nongol?
Saya tadi nyuci sama nyetrika dulu.
Ini tinggal sekali lagi bayar ya.
Sekarang kan lo udah dapet duit.
Si Napi udah 3 hari.
Kagak buang air. Oh, kalau saya.
Kalau kebanyakan bisa mencret-mencret.
Jangan banyak-banyak, dikit aja.
Makasih ya.
Ngapain lu senyum-senyum?
Bibir saya ketarik sama kuping.
Itu mah emang udah lebar, Purno.
Lu bakal dapet saingan ojek baru tuh.
Gak mungkin kenapa?
Bang Udin kan udah dapat duit gede dari parkiran.
Buktinya dia bawa motor.
Kalau kata saya mah, Bang Udin baru.
Motor.
itu nggak betul
itu nggak betul
itu nggak betul
itu nggak betul
itu nggak betul
itu nggak betul
itu nggak betul
itu nggak betul
itu nggak betul
itu nggak betul
itu nggak betul
itu nggak betul
itu nggak betul
itu nggak betul
itu nggak betul
Itu nggak.
itu nggak betul
Ngobrol.
itu nggak betul
Sampai jumpa.
itu nggak betul
itu nggak betul
itu nggak betul
itu nggak betul
itu nggak betul
itu nggak betul
itu nggak betul
itu nggak betul